Meski dilarang pihak kepolisian, massa reuni 212 tetap mencoba mendekat kawasan Monas dan Patung Kuda pada Kamis pagi.
Akses menuju patung kuda ditutup di semua arah dengan menggunakan kawat berduri.
Puluhan orang berjalan di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat sambil meneriakkan yel-yel.
Masa tak hanya berasal dari Jabodetabek, tetapi juga dari sejumlah daerah lain.
Masa awalnya berkumpul di kawasan Jalan Ridwan Rais, kemudian bergerak ke arah Kebon Sirih.
Namun saat tiba di perempatan Kebon Sirih, massa dihalau anggota kepolisian dan diminta kembali ke arah Tugu Tani.
Polda Metro Jaya tidak mengizinkan reuni 212 digelar di kawasan Patung Kuda dan sekitarnya.
Sedianya acara ini akan diadakan di Masjid Az-Zikra Sentul, tetapi informasi terbaru menyebut.
Kini Yayasan Azika juga tidak memberi izin karena sedang dalam suasana duka.
Setelah Amir.
Untuk memantau kondisi langsung, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Dika, kalau bagi Anda bisa memantau dan memberikan informasi bagaimana jalannya pengamanan reuni kali ini.
Apa yang dituntut oleh peserta reuni dan apakah reuni sudah mengantongi izin sejauh ini?
Selamat siang Yuda, kali ini saya berpindah ke kawasan Tamrin.
Yang merupakan salah satu akses untuk menuju ke arah Patung Kuda dari kawasan Kebon Sirih dan juga kawasan Thamrin.
Yang bisa Anda saksikan di sini.
Sudah ditutup dengan menggunakan barikade sejak dini hari tadi. Tetapi kini massa sudah mulai bergerak ke satu titik yang sama.
Jika tadi pagi masih tersebar di beberapa titik, kini sudah mulai berkumpul di kawasan Thamrin, tepatnya di depan barikade.
Tempat saya melaporkan saat ini, dan di sana Anda bisa melihat ada.
Massa dari arah Thamrin yang juga tengah berkumpul, dan ini juga terlihat di beberapa titik lainnya di kawasan yang sama sampai ke kawasan Abdul Muiz, Jakarta Pusat.
Pagi tadi masa reuni 212 sempat berkumpul di kawasan Ridwan Rais, kemudian bergerak ke kawasan Kebon Sirih, tetapi di Kebon Sirih dihalau balik kembali ke arah Tugutani.
Namun kini masa tampaknya sudah
Mulai lebih banyak secara jumlah atau secara kuantitas dan mereka bergerak ke kawasan Tamrin.
Dan ini merupakan salah satu akses untuk menuju ke arah Patung Kuda yang ada di sebelah kiri saya.
Tapi barikade masih dipasang dan ada 4.000 lebih personel gabungan dari TNI dan juga Polri yang mengamankan di kawasan sekitaran Patung Kuda juga di kawasan Monas.
Di sejumlah titik tadi juga saya berkeliling, cukup banyak akses jalan yang ditutup.
Sedikitnya ada 11 ruas jalan yang ditutup mulai dari Medan Merdeka Selatan, kawasan Tamrin, lalu hingga ke kawasan Harmoni pun juga ditutup aksesnya untuk menuju ke kawasan Monas yang sebagaimana kita ketahui.
Sejak kemarin Polda Metro Jaya sudah mengeluarkan pernyataan bahwa reuni 212 dilarang digelar di kawasan Patung Kuda ataupun juga di kawasan Monas sebagaimana dilakukan beberapa tahun yang lalu pada setiap 2 Desember.
Dan kita juga tahu bahwa sejatinya aksi massa reuni 212 ini akan digelar juga di Masjid Az-Zikra Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Tetapi kemudian informasi terbaru juga menyebutkan bahwa Yayasan Azzikra tidak memberikan izin untuk menggelar reuni 212 di sana.
Kalau saya melihat perkembangan terkini, nampaknya masa aksi sudah mulai lebih banyak terlihat.
Kawasan Tamrin. Kita juga melihat ada pergerakan dari anggota Brimob dari Kebon Sirih menuju ke kawasan Tamrin.
Dan juga tadi saya mendengar ada informasi bahwa mobil komando reuni 212 juga sudah mulai mendekat, ada di sekitaran kawasan Wahid Hasyim atau juga di sekitar Sarinah.
Kami masih terus menunggu informasi terkini, tetapi dari pandangan mata yang terlihat di sini ada pergerakan anggota kepolisian yang cukup.
Masif dari Brimob dari Kebon Sirih menuju ke kawasan Tamrin arah Sarinah.
Sementara itu, kalau saya boleh mengutip lagi keterangan dari Steering Committee PA 212 Samsul Ma'arif menyatakan pada Rabu lalu meskipun pihak Polda Metro Jaya tidak memberikan izin.
Tetapi pihak dari 212 mengacu kepada Undang-Undang Nomor 9 Tahun 98 tentang kemerdekaan menyampaikan pendapat yang
Menurut mereka tidak diperlukan izin untuk menggelar aksi, cukup melakukan pemberitahuan saja atau melayangkan surat pemberitahuan, dalam hal ini adalah menuju ke Polda Metro Jaya.
Tetapi di sisi lain Polda Metro Jaya melalui Kombes Pol Zulpan, Kabid Humas Polda Metro Jaya menyebutkan bahwa jika panitia Reuni 212 nekat tetap menggelar aksi di kawasan Patung Kuda dan sekitarnya,
Maka dapat diancam dengan menggunakan pasal pidana, yaitu pasal 212.
Kami masih terus menunggu jalannya perkembangan reuni 212 di kawasan ini yang tampaknya sudah mulai meningkat eskalasinya jika dilihat dari sisi kuantitas jika dibandingkan dengan pagi hari tadi.
Saya tadi bertemu dengan sejumlah orang yang merupakan simpatisan masa reuni 212 yang mengaku berasal dari sejumlah daerah, bukan hanya dari kawasan Jabodetabek saja.
Tetapi juga dari beberapa daerah lainnya. Tak sedikit pula dari mereka yang membawa beberapa spanduk dan ada isu-isu yang mereka hembuskan terkait dengan pembebasan Rizik Sihab.
Ataupun juga meminta Presiden Joko Widodo untuk mundur dari jabatannya dalam kesempatan reuni 2 Desember 2021 ini.
Ya, Mardika, kalau Anda tadi katakan sempat bertemu dengan para simpatisan yang tidak hanya datang dari Jakarta, apakah Anda juga sempat melihat beberapa tokoh yang juga menjadi peserta reuni kali ini?
Ya, hingga pukul 10.36 pagi hari ini saya belum melihat ada tokoh yang bergabung dalam aksi massa reuni 212.
Dan tadi juga saya mencoba untuk menghubungi Samsul Ma'arif sebagai steering committee dari PA212 yang juga hingga saat ini belum memberikan respon atas pertanyaan yang saya layangkan terkait dengan kelanjutan dari.
Yang sekali lagi Yuda, dapat saya katakan bahwa aksi ini sejatinya tidak mendapatkan perizinan dari pihak kepolisian karena dikhawatirkan mengganggu ketertiban umum dan juga masih digelar dalam masa pandemi COVID-19 sehingga dikhawatirkan dapat terjadi transmisi penularan COVID-19 yang saat ini sedang dalam upaya pengendalian. Yuda. Ya, Anda tadi sempat mendengarkan apa saja tuntutan dari para massa selain pembebasan Rizieq Shihab.
Ataukah ada hal-hal lain yang
Menjadi poin penting pada reuni kali ini?
Ya, sebenarnya kalau kita melihat isu-isu apa saja yang diteriakan atau dilayangkan pada reuni 212 kali ini tidak terfokus dengan rapi begitu.
Karena tidak ada satupun komando yang terlihat di sini.
Apakah itu karena memang belum dimulai, belum tiba, atau memang tidak akan terjadi?
Sesuai dengan izin dari, sesuai dengan titah dari pihak kepolisian yang tidak memberikan izin maksud saya.
Namun dari beberapa spanduk yang saya lihat tadi dan juga beberapa statement-statement serta yel-yel yang mereka gaungkan, di antara adalah pembebasan Rizik Sihab dan juga menuntut Presiden Joko Widodo untuk mundur dari jabatannya.
Baik, Mardika Utama, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.